Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah mengusulkan agar Komisi Pemilihan Umum menyiapkan formulir standar sebagai syarat dukungan bagi calon perorangan untuk mempermudah verifikasi.
Hal itu dinilai sebagai upaya penjegalan terhadap calon independen.
Menanggapi usulan Fahri, rekan sesama pemimpin DPR Agus Hermanto menegaskan yang terpenting adalah undang-undang pemilihan kepala daerah yang baru disahkan.
Sudah mempunyai porsi yang sama untuk persyaratan baik bagi calon independen maupun partai politik.
Kalau sekarang ini memang calon independen betul-betul diverifikasi.
Dan kalau memang verifikasinya gagal, ya berarti kan pada saat mencalonkannya juga tidak benar.
Sehingga memang kita harus juga memberikan perlakuan yang sama, baik itu dari partai politik maupun dari independen.